Memasuki libur Natal dan Tahun Baru, arus lalu lintas dari arah Jakarta menuju ke sejumlah daerah di Jawa mengalami peningkatan.
Ya, di beberapa ruas jalan tol hingga Jumat malam terpantau padat.
Arus lalu lintas di ruas Jalan Bebas Hambatan, Tol Jakarta Cikampek, kilometer 57 dari Karawang, Jawa Barat, Jumat malam sudah mulai mengalami peningkatan.
Kendaraan dari arah Jakarta menuju Palimanan dan Bandung mulai ramai, namun masih terbilang lancar.
Diprediksi kepadatan arus kendaraan dari arah Jakarta menuju Palimanan maupun Bandung akan terjadi pada Sabtu pagi menjelang perayaan Natal.
Sementara itu, arus kendaraan dari Jakarta menuju sejumlah daerah di Jawa Tengah dan Jawa Timur yang melalui ruas tol Cipali juga mulai ramai.
Akibatnya, terjadi antrean panjang di gerbang tol Palimanan.

Untuk mengurangi penumpukan kendaraan di Palimanan, pihak pengelola Tol Cipali membuka sedikitnya 9 gardu utama dan 5 gardu satelit tambahan dari arah Jakarta menuju daerah.
Begitu pula arus kendaraan dari arah Bandung menuju Jakarta via Tol Cipularang telah dialihkan keluar dari pintu tol Cikamuning.
Pengalihan arus kendaraan di pintu tol Cikamuning merupakan dampak kerusakan jembatan Cisomang di kilometer 95.
Antrean kendaraan pun mulai mengular yang didominasi oleh kendaraan truk dan bus yang akan menuju Jakarta dan Purwakarta.
Dan terakhir, arus kendaraan dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah yang melintas di ruas tol Pejagan Pemalang di pintu keluar tol Brebes Timur kembali mengalami peningkatan.
Untuk mengurai antrean kendaraan, petugas memberlakukan rekayasa kontraflow atau lawan arah hingga depan terminal.
Kota Tegal. Arief Hifzul, CNN Indonesia.